Ya, kebohongan Ratna Sarumpaet telah memancing emosi dan perhatian sejumlah tokoh negeri.
Ada banyak pernyataan berisi kekecewaan, kesedihan, dan juga kemarahan mungkin.
Dan sudah bersama saya di sini pakar gestur Handoko Gani.
Untuk kita analisa bersama sederet pernyataan, kemudian juga tindakan serta aksi dari beberapa tokoh negeri ini.
Tapi sebelumnya kita akan lihat dulu informasinya berikut ini.
Atas nama pribadi dan sebagai tentunya pimpinan daripada tim kami ini.
Saya minta maaf kepada publik bahwa saya telah ikut menyuarakan sesuatu yang belum diyakini kebenarannya.
Namun sebenarnya kami pun menyampaikan.
Niat kami untuk ketemu Kapolri sehingga hal ini bisa diklarifikasi.
Ternyata alhamdulillah kejadian itu tidak terjadi.
Dengan demikian, saya ingin tegaskan pertama.
Bahwa saya telah meminta Ibu Ratna Sarumpaet mengundurkan diri dari Badan Pemenangan Nasional.
Dan beliau sudah lakukan itu, sudah ya, sudah ada suratnya.
Yang kedua juga kami persilahkan kalau ada proses hukum yang harus dilaksanakan.
Ya, beliau harus bertanggung jawab.
Pernyataan Prabowo Subianto ini disampaikan pada Rabu malam setelah rekayasa kasus penganiayaan terhadap Ratna Sarumpaet.
Yang menyebar selama 2 hari belakangan akhirnya terkuak.
Ratna Sarumpaet sebelumnya mengakui sendiri kebohongannya kepada sejumlah media massa di kediamannya.
Bahwa betul saya ada di Dokter Sidik pada hari itu dan pulang dari sana setelah saya dijadwalkan pulang, lebam-lebam di muka saya masih ada. Seperti ada apa ya, kebodohan yang saya nggak pernah bayangkan bisa saya lakukan dalam hidup.
Saya pulang seperti membutuhkan alasan pada anak saya di rumah.
Kenapa muka saya lebam-lebam, dan memang saya ditanya kenapa.
Dan saya jawab dipukul orang.
Saya nggak tahu bagaimana saya memaafkan ini kelak pada diri saya.
Tetapi saya kembali melakukan kesalahan itu. Saya kembali dengan cerita itu bahwa saya dipukulin.
Mohon jangan dikira saya mau.
Mencari pembenaran, enggak.
Ini salah, apa yang saya lakukan adalah sesuatu yang salah.
Waktu saya berpisah dengan Pak Prabowo Amien Rais, saya sebenarnya tahu di hati saya ini salah.
Tapi saya nggak mencegat mereka. Itu yang terjadi.
Taufiq hidayah.
Ya, cerita penganiayaan terhadap dirinya terus bergulir dan mengusik ketenangan.
Sejumlah politisi yang sempat mendatanginya, termasuk Prabowo Subianto dan Amin Rais.
Sesaat setelah mendapatkan cerita bohong dari Ratna Sarumpaet,
Prabowo pun sempat menggelar jumpa pers yang menyatakan keprihatinannya.
Bahwa telah terjadi suatu aksi kekerasan, suatu penganiayaan.
Suatu pukulan yang sangat kejam terhadap salah satu pimpinan daripada badan pemenangan kampanye kita.
Ibu Ratna Sarumpait.
Ini menurut kami suatu tindakan yang represif.
Tindakan yang di luar kepatutan.
Tindakan jelas pelanggaran hak asasi manusia.
Bahkan menurut saya.
Kasus hoax penganiayaan yang disebar Ratna Sarumpaet.
Kini berlanjut ke penyelidikan Polri.
Ratna pun terancam pidana maksimal 10 tahun penjara.
Karena membuat keonaran sesuai dengan pasal 14 dan 15 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 19.
Ya, sudah saya katakan tadi.
Saya bersama dengan Handoko Gani.
Salah seorang pakar.
Gestur yang sudah meneliti sebagaimana.
Seperti apa sebenarnya arti dibalik dari aksi?
Kemudian juga ekspresi yang dikeluarkan oleh beberapa tokoh terkait dengan kabar hoax yang dikeluarkan oleh Ratna Sarumpaet.
Mas Handoko, selamat malam.
ya langsung saja kita bahas ya mas
Kalau misalnya tadi dari wawancara atau konferensi pers yang telah dilaksanakan oleh Ratna Sarumpaet.
Sebenarnya Ratna Sarumpait kan terkenal sebagai tokoh yang selama ini cukup vokal.
Terus terkesan keras ya sebagai seorang aktivis begitu.
Kata-katanya cukup keras.
Kemudian juga cukup vokal begitu.
Tapi saat konferensi pers dia menunjukkan emosi dengan menangis.
Di balik tangisnya itu menurut Mas Handoko ini tersirat arti apa?
Baik, kalau menurut saya.
Masih banyak hal yang perlu diverifikasi di dalam press conference yang dilakukan Bu Ratna.
Dengan segala hormat yang saya miliki juga kepada beliau.
Memang masih banyak penggalan cerita yang perlu diperjelas.
Tentunya oleh pihak berwajib ya.
Yang terkait dengan itu.
Berdasarkan laporan dari masyarakat juga.
Terkait dengan ekspresi wajahnya.
Memang kita melihat ekspresi wajah yang menangis.
Yang menandakan seseorang sedih.
Saya sendiri menggunakan prinsip dasar facial action coding system.
Yang biasanya digunakan oleh intelijen misalnya untuk melakukan pengkodingan terhadap wajah.
Sekalian Mas Handoko mungkin bisa melihat bagaimana saat ekspresinya yang berlangsung.
Saya lihat pertama memang di bagian atas bibir beliau tidak banyak bergerak.
Yang mungkin kalau kita lihat di sebelah sini maksud saya.
Itu mungkin pengaruh operasi.
Kemudian yang kedua adalah kalau kita lihat intensitas kesedihan yang ditunjukkan.
Menurut saya itu belum sampai pada level maksimal.
Itu ada level sampai E.
A dan E.
Dan ini belum sampai E.
oke kalau level e mungkin
Masih di level B atau C, C kita sebutnya.
Apakah itu mungkin dia merupakan orang yang tidak terlalu mudah untuk menunjukkan emosinya?
Atau memang gimana, Mas?
Ada banyak faktor yang menyebabkan seseorang bisa A sampai E.
Tetapi pada dasarnya semua kejadian dalam kehidupan.
itu pasti bisa membunuh
Pasti bisa membuat seseorang memiliki intensitas emosi sampai E.
Baik itu marah, sedih, takut, dan sebagainya.
Jadi dalam hal ini saya tidak melihat sampai dengan
level maksimal tersebut ya
Yang artinya tentu perlu diverifikasi.
Kita tidak boleh menuduh beliau ini dan itu.
Kemudian kalau dari sisi verbal, ucapan cerita yang beliau sampaikan.
Memang banyak penggalan cerita.

Ya, salah satunya adalah ketika penggalan cerita itu terjadi.
Ketika beliau menceritakan si A, si B, toko A, toko B, C.
Yang datang menemui beliau.
Di situ kalau berdasarkan prinsip analisa verbal.
Memang perlu banyak yang diperdalam.
Apa saja yang dibicarakan, khususnya saya garis bawah pernyataan dari Pak Prabowo.
Yang menyatakan bahwa beliau sangat ketakutan, sangat traumatized.
Yang artinya kembali.
Kalau kita menggunakan prinsip itu kalau benar adanya.
Maka intensitas emosi yang tadi saya sampaikan harusnya sudah sampai E.
Ya, tentunya Pak Prabowo juga sangat ahli dalam hal ini.
Dalam pengalaman beliau di militer yang begitu banyak, begitu kaya.
Jadi ini juga menjadi satu pertanyaan pastinya di masyarakat.
Mengapa Pak Prabowo mengeluarkan statement seperti itu?
Nah, di sini saya tidak melihat intensitas sampai E.
Termasuk intensitas ketakutan yang mungkin juga bisa menjawab pertanyaan masyarakat.
Apakah ada ancaman yang terjadi pada beliau sehingga.
Fungsi ya, seperti yang dikatakan.
Seperti yang dikatakan masyarakat tentunya ya.
Saya tidak tahu kelompok yang mana.
Dan tentunya kalau kita perhatikan tidak ada ekspresi ketakutan itu.
Berarti perkataan dari Pak Prabowo tidak korelatif ya dengan ekspresi yang ditunjukkan oleh Bu Ratna saat konferensi pers berlangsung.
Maksud saya terkait dengan pernyataan Pak Prabowo soal ketakutan.
Saya tidak melihat ekspresi ketakutan itu di sini.
Dan satu itu satu.
Yang kedua adalah kalau ada anggapan bahwa beliau mungkin dipersekusi sehingga menyatakan ini.
Saya juga tidak melihat ekspresi ketakutan itu.
Yang seharusnya secara normal atau secara refleks itu dikeluarkan ya oleh manusia.
Walaupun dia seorang yang mempelajari dasar-dasar pengendalian emosi, tapi tetap ada.
Atau ada katakanlah Ekspresi tersebut ya, minor expression itu harusnya muncul ya. tersebut, ya.
Kalau misalnya bicara, ini tadi kita bicara mengenai Bu Ratna Sarumpait.
Kalau misalnya bicara mengenai sang calon presiden nomor urut 02, Pak Prabowo Subianto.
Ada dua situasi yang menyatakan atau kalau misalnya kita sebagai netizen lihat ya.
Ada air muka yang berbeda dari situasi pertama dengan situasi kedua.
Yang pertama adalah saat ia mengatakan Bu Ratna ini memang diduga dipukuli atau digebuki.
Oleh seseorang yang merupakan oknum-oknum yang ingin mengganggu proses kampanye.
Seperti itu kan diduganya.
Itu sebelum atau di, ya kalau misalnya ini bisa mungkin kita lihat ya air muka saat Pak Prabowo.
Di konferensi pers pertama sebelum ia mengetahui dibohongi oleh hoax dari Bu Ratna Sarumpaet.
Ini dia, Mas Handoko.
Nah, kalau misalnya Mas Handoko lihat air muka atau gestur yang ditunjukkan oleh Pak Sangat kecewa bahwa
Prabowo Subianto dan mungkin beberapa tokoh di belakangnya atau beberapa tokoh lain yang
Di kesempatan lain juga menyatakan Bu Ratna ini memang benar dipersekusi atau dipukuli. Aksi kekerasan, suatu penganiayaan, ya,
Oleh oknum tidak bertanggung jawab.
Itu seperti apa?
Yang kita lihat di sini tentunya.
Baik dari ekspresi wajah ataupun gestur ataupun verbal ucapan yang disampaikan.
Kelihatan ada kesan tegas atau marah juga di sana ya.
Memang ada marah di situ, ada ketegasan dan kemarahan di situ.
Nah, kalau kita bicara yang kedua setelah Pak Prabowo.
Prabowo mendengar bahwa Bu Ratna Sarumpait ini memang mengeluarkan hoaxnya.
Ya, kabar tidak benarnya.
Apakah ada air muka yang berubah nggak sih kalau misalnya menurut Mas Handoko?
Mungkin bisa kita putarkan.
Nah, ini adalah saat sudah mengetahui adanya dugaan atau ada tindakan hoax tersebut.
Kita kalau melihat di sini memang kelihatan sekali bahwa ini adalah kemarahan yang lebih.
besar kalau menurut saya
Oke.
Menurut saya ini lebih besar.
Kira-kira ditujukan sama siapa kita belum tahu.
Kita belum tahu, tapi ini lebih besar.
Dan kita bisa lihat wajahnya mungkin dalam bahasa sehari-hari kita.
Lebih sumpek, lebih mumet, lebih gimana gitu ya.
Dibandingkan dengan yang sebelumnya.
Ya, memang kita melihat seperti itu.
Ada air muka menyesal nggak menurut
Oh iya, sebentar saya ingin menyorot wajahnya Pak Sandi juga.
Melihatnya betapa kesalnya beliau di
Lebih ekspresif ya kalau misalnya kita mengenal sosok Sandiaga Uno dibanding Pak Prabowo Subianto.
Memang lebih ekspresif dalam menunjukkan air muka selama ini.
Dan tidak ditutupi sih sebenarnya kalau dia tampaknya memang.
Tidak terlalu senang dengan kondisi ini.
Ya, begitu juga dengan Pak Hasim.
Oh, betul sekali Pak Hashim.
Kelihatan sekali bahwa ada kegusaran di situ ya.
Dan saya juga tidak menutup kemungkinan Pak beliau yang di belakang.
Terlihat ini, terlihat juga tidak terlalu menikmati ya.
Ya, tidak menikmati dan kelihatan gusar sekali ya.
Jadi saya rasa ini juga membantu menjawab.
Masyarakat apakah memang ada semacam persengkongkolan. Saya telah ikut
Kong kaling kong di belakang.
Kalikong ataupun pengaturan ini dan itu.
Kalau menurut saya memang cerita dari Bu Ratna ini tentunya belum selesai.
Ya. Toh juga Waktunya juga pendek ya.
Dan kabar terakhir yang kita dapat adalah Bu Ratna juga sudah dikeluarkan dari tim sukses kampanye pasangan calon nomor urut 0.
Mungkin memang untuk menyelamatkan citra dari paslon nomor urut 02.
Dalam jelang kampanye Pilpres 2019.
Karena memang untuk masyarakat sendiri tampaknya sudah cukup antipati terhadap sosok Ratna Sarumpaet, begitu ya Mas?
Itu kembali kepada setiap masing-masing ya.
Satu hal yang kita perlu garis bawah bahwa untuk seseorang berani mengakui kesalahannya.
Ya, itu sangat kesatria sih.
Dengan segala alasan yang mungkin masih ada yang tidak diungkapkan kepada publik.
Dan itu merupakan hak pribadi setiap orang.
Saya rasa itu sudah langkah yang cukup baik.
Cukup perlu kita acungkan jempol.
Tidak mudah seperti itu mengingat reputasi beliau juga baik di dalam negeri ataupun di luar negeri.
Apalagi kan katanya ada delegasi Sri Lanka dan Malaysia gitu ya.
Tentunya Mas Handoko.
Tapi ada kondisi di mana seorang manusia gitu.
Ada dua faktor yang bisa mendasari ia meminta maaf sambil menangis.
Apakah satu, dia benar-benar menyesal dan bersikap kesatria untuk mengakui kesalahannya?
Atau karena dia sudah terbiasa untuk berbohong.
Kemudian tahu bahwa dengan berbohong kalau ketahuan dia minta maaf.
Maka kebohongan tersebut bisa dimaafkan dengan lebih cepat oleh publik atau orang-orang yang sudah dia bohongi.
Atau gimana menurut Mas Handoko?
Menangis itu belum tentu artinya seorang menyesal. Bahwa betul saya ada di dalam kesalahan.
Menangis itu sama dengan sedih.
Belum tentu menyesal ya?
Itu belum tentu menyesal.
Sedih itu belum tentu menyesal.
Sedih, ya sedih.
Tapi alasannya sedih pun juga bukan dipastikan bahwa dia memang satu menyesali tadi.
Kedua, bahwa memang dia tertekan itu juga tidak.
Ada banyak faktor yang menyebabkan seseorang sedih.
Saya contohkan di kondisi lain.
Bisa jadi sedih karena dipojokkan oleh teman-temannya sendiri.
ditinggalkan ya oleh teman temannya
ditinggalkan oleh teman temannya sendiri
Betul, bisa seperti itu.
Atau bisa juga terjadi sedih karena usahanya tidak berhasil.
Itu tadi yang saya tanyakan.
Ya, itu juga bisa.
Yang tadinya skenario mungkin yang ada di kepalanya.
kalau ini berhasil
Berhasil mungkin akan mendapatkan hasil yang seperti apa.
Tapi ternyata tidak.
Mungkin emosi tersebut yang keluar.
Dalam hal ini, dalam disiplin keilmuan saya tidak bisa sampai ke arah sana.
harus ada penyidikan khusus ya mas ya
Harus ada penyidikan atau tepatnya harus ada interview.
Harus ada pertanyaan.
Dan itu harus dilakukan oleh pihak-pihak yang lebih berwenang.
Terakhir Mas Handoko, kalau misalnya dari Mas Handoko sendiri lihat gitu,
Baik dari sosok.
Pak Prabowo Subianto.
Kemudian juga Pak Sandiaga Uno.
Kemudian tentu saja dari Bu Ratna Sarumpait.
Sebenarnya dari gestur yang mereka tunjukkan dalam 2 hari terakhir ini.
Apa hal yang menurut Mas Handoko paling jelas terlihat sebagai pakar gestur?
Yang jelas terlihat adalah ketidaksukaan kepada paslon nomor 1.
Ya, itu yang menurut saya juga katakan di Twitter saya.
Saya mengatakan bahwa.
Perasaan ketidaksukaan kepada seseorang.
Ataupun subjektivitas sebuah relationship ya.
Antara kita dengan orang lain.
Itu bisa membuat kita salah menganalisa orang jujur dan bohong.
Terlalu subjektif ya.
Ya, misalnya suami istri.
Baper ya, Mas, ya?
Ya baper dan seterusnya ya.
Itu susah untuk membuat kita jadi objektif.
Dan saya mengingatkan kepada kita semua bahwa.
Dalam menganalisa jujur dan bohong.
Kita harus melepaskan faktor subjektivitas itu.
Satu lagi ya Mas ya, yang bikin saya sedikit penasaran ya.
Terkait dengan perkataan dari Pak Prabowo Subianto.
Yang mengatakan di konferensi pers terakhirnya bahwa.
Ibu Ratna Sarumpaet ini mengalami sedikit
Ya, bukan ketidaknormalisasian jiwa yang sebagaimana harusnya dialami.
Oleh manusia biasa sesuai dengan umurnya.
kita lihat saja begini ya mas ya
Jelaskan beliau usianya 70 tahun.
Dan saya dapat berita dari keluarganya.
Berapa bulan ini.
Ada beberapa kegiatan dan tindakan beliau yang
Bisa dikatakan kemungkinan.
Beliau di bawah tekanan.
Kejiwaan atau depresi dan sebagainya.
Bahkan saya dengar.
Pak Prabowo Subianto secara terang-terangan mengatakan Ya, ada indikasi-indikasi bahwa beliau.
Bahwa Bu Ratna Sarumpaet ini berada dalam sebuah kondisi.
Yang bisa dikatakan sebagai gangguan kejiwaan.
Yang bisa menyebabkan ini.
Mengganggu keputusan dia untuk.
Mengeluarkan sesuatu hal yang bersifat publik ya.
Akhirnya berujung kepada hoax tadi ya, Mas?
Menurut Mas Handoko gimana?
Menurut saya Pak Prabowo sendiri nggak yakin.
Ketika menyatakan itu.
Makanya ada jeda Suara. Menarik ini.
Dan gestur, ekspresi wajah, dan seterusnya.
Jadi tidak dalam kayak.
Sudah melakukan penyelidikan dulu.
Baru dia mengeluarkan.
Menurut saya kondisi.
Seperti yang Pak Prabowo katakan.
Itu harus berdasarkan laporan medis.
Dan saya perhatikan tadi.
Dari sisi suara juga.
Suara, ekspresi wajah, ucapan.
Itu banyak sekali penggalan kata.
Yang artinya itu.
Masih dalam pemikiran.
Tapi kenapa dikeluarkan?
Dikeluarkan dalam konferensi pers resmi.
Seperti ini, Mas.
Tahu ya.
Ya, kita punya dua asumsi tentunya.
Satu adalah emosi.
Yang biasa kita menyatakan.
Kalau saya menggunakan analisa.
Disebutnya layer voice analysis.
Itu akan masuk dalam kategori leading statement.
Yang kita tidak tahu.
Apakah leading statement ini.
Mengarah kepada hal yang.
Adanya atau tidak.
Itu perlu verifikasi lebih dalam.
Yang juga mendukung pernyataan saya.
Dalam kondisi orang yang.
Segalanya. Ya, normal. harus ada Laporan medis juga. Betul. Ya, Mas ya.
Tidak boleh begitu saja dengan mudahnya mengatakan orang depresi atau mengalami gangguan kejiwaan.
Ada yang mengatakan jangan-jangan demensia karena usia.
Tapi sekali lagi itu semua harus ada dasar laporan medis.
Siap, Mas Handoko.
Terima kasih sekali atas waktunya, Mas, untuk.
Untuk informasi terkait dengan gestur yang sudah dikeluarkan oleh tiga tokoh ini ya Mas ya.
Terima kasih sekali lagi, Mas Handoko.